Tangisan orang tua pecah saat mengetahui anaknya ditemukan dalam kondisi meninggal dunia di dalam
Kolam bekas tambang bauksit yang terletak di Kampung Rejo Gunung Lengkuas, Kabupaten Bintan,
Kepulauan Riau, Minggu sore. Diketahui korban bersama teman-temannya berenang di kolam bekas.
Tambang bauksit Minggu pagi. Namun saat berenang korban tak muncul di permukaan. Diduga korban
Tenggelam. Teman-teman korban sempat mencoba mencari namun tak berhasil. Mereka pun langsung
Melapor ke warga sekitar. Jasad korban pun akhirnya ditemukan dan dievakuasi untuk dibawa.
Seorang tukang becak di Jombang, Jawa Timur tewas seketika lantaran tertimpa tembok dari
Bangunan lama tak berpenghuni. Insiden ini terjadi di Jalan Wahid Hasyim, Jombang pada Minggu siang.
Tembok ambruk dan menimpa korban yang saat itu sedang menunggu penumpang sambil istirahat.
Tiduran di becaknya. Menurut petugas BPBD, diduga ambruknya tembok karena kondisi
Bangunan yang sudah rapuh. Tim Liputan CNN Indonesia.